Gue coba nih. Iya.
Dangdutan. Bagus, Susan sudah bisa sekarang. Terus apaan? Ya udah. Dok. Ya. Dok, gimana dok? Apa kami dok? Alhamdulillah.
Operasi pengangkatan sel kanker Pak Andika berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah. Hatiku seketika pedih melihat bidadariku bersedih. Jangan takut bulan purnamaku.
Aku selalu di sini menemanimu. Kan ku peluk semua resahmu. Kan ku jaga selalu senyummu.
Agar senyuman jelita selalu ada.
Gue sendiri aja gak tahu dia dapat info dari mana.
Dan gue sama sekali gak pernah bilang kalau kita udah putus.
Siapa yang pantas berada di sisi Roman?
Lan, kamu dari mana sih, Lan? Kok lama banget?
Ya maaf, Kak, kita kelamaan.
Operasinya belum selesai juga.
Kok lama banget sih, Kak?
Aku jadi makin khawatir deh.
Dokter juga pasti kasih yang terbaik buat bokap lo.
Sekarang lebih baik kita berdoa.
Bentar.
Sekarang kita dudukin bonekanya.
Kenapa itu Bob?
Masih agak sawan dia.
Ini boneka rambutnya kusut banget nih.
Pasti nggak pernah di rebonding.
Jangan takut-takut.
Tatap bola mata boneka.
Bob, takut.
Gak bakalan kedip juga.
Susan mau tenang nggak hidupnya?
Sekarang tatap mata Bobby dulu.
Bobby ke Susan.
Udah agak berani kan?
Sekarang tatap mata bonekanya.
Lo yang mau nolongin gue, kenapa lo yang lebih takut, Cempedak?
Bukan begitu, Susan.
Bobby cuma nemenin teriak biar duet teriaknya.
ya yaudah yaudah
Sekarang Susan harus baca mantra.
Pak? Endut-endutan. Endut-endutan. Ah, mana ada mantra begitu? Kayaknya nggak bener deh. Ini Iya beneran, San, ini.
Beneran, cuma Bobby betapa 100 hari di Gunung Uhud buat dapat mantra itu doang. Kalau enggak
Ya udah terserah Susan aja. Nanti Susan ini boneka ini ya ikutin Susan sampai gede. Mau?
Awas ya kalau bohong, cempedak. Iya, cempedok. Ikutin. Ayo ikutin yang Bobby. Bener nggak nih? Beneran, ini ampuh 100.
Bagus, Susan sudah bisa sekarang. Terus apaan? Ya udah.
Dok, ya. Dok, gimana dok? Pak kami dok? Alhamdulillah. Operasi pengangkatan sel kanker Pak Andika berjalan dengan
Lancar. Alhamdulillah. Tapi saat ini Pak Andika masih belum sadarkan diri ya. Jadi belum bisa dijenguk.
Nanti setelah kami pindahkan ke ruang rawat, baru kalian bisa menjenguknya. Iya dokter, terima kasih banyak, dok.
Sudah, kalau begitu saya permisi dulu ya. Nanti kalau ada apa-apa bisa hubungi saya kembali.
Kalau gitu saya juga pamit ya. Saya ada urusan.
Kak, kalau begitu saya juga pamit deh.
Man.
ujah wassah lenger minta mas
tidak ada jayanya soalnya

nggak adanya kita bayar

Kakinya turunin apa? Orang ngeliatin gak enak. Ini bukan rumah kita.
Apa emangnya? Kaki-kaki gue, kecuali gue minjem kaki lu, gue naikin ke meja.
Lo anak baik.
Iya lah, Mak. Emang Sisi baik, cantik, rajin menabung lagi.
Cuma nanya, boleh aja kita sebagai wanita yang baik-baik.
Tetep kudu harus ngejaga harga diri, martabat kita sebagai perempuan.
Jangan mureh, jangan obral.
Apalagi kalau kita perempuan sampai ngudak-ngudak, nguber-nguber pacar orang.
Nggak boleh, nggak baik. Pamali kata Bu Mali.
Ih, Mak. Ini nih, Sisi pengen jelasin.
Sebetulnya cowok yang Sisi suka itu bukan Ibob, tapi.
Minum.
Makasih ya, Tin.
Eh, tunggu dulu.
Kau bilang lah makasih.
Lah kan tadi udah.
Ya kan belum pakai senyuman manismu. Sikit aja.
Aduh Tin, gue udah telat.
Jadi gue gak ada waktu buat ngasih senyuman manis gue buat lo. Oke?
Udah, udah.
Kasihlah sedikit senyummu itu.
Norak banget tau gak sih lo?
Nora tau gak Nora? Nora, Nora. Ih.
nusra kak eh kayak film indy ya
Eh, Tin, menurut lo, kodratnya cowok itu yang harusnya nahan cewek, bukannya kebalikannya.
Itu biasa, itu namanya hubungan kita berbeda daripada yang lainnya kan?
Ampun, ampun, ampun, ampun. Ya, aku pulang.
Tapi senyum sedikit, senyum sedikit aja.